Di tengah hujan kritik, pemerintah dan DPR bermufakat menambah 15 kursi anggota DPR.
Ini artinya anggaran tambahan 30 miliar harus disiapkan.
Padahal banyak pihak menyebut menambah anggota belum tentu meningkatkan kinerja.
Salah satunya yang menentang adalah Ferry Amsari, Ketua Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Yang bergabung bersama kami saat ini dari luar studio.
Mas Ferry, selamat malam.
Mas Ferry, kenapa menurut Anda ini tidak perlu, 15 kursi ini tidak perlu sama sekali?
Pertama, secara konteks sejarah ya, penambahan jumlah kursi di parlemen itu perbaikan kinerja kepada DPR.
Misalnya dari tahun 1955 DPR itu punya 260 kursi.
Lalu kemudian meningkat.
Pada tahun 1971 menjadi 460 kursi.
Lagi tahun 87 menjadi 500.
Seterusnya hingga tahun 2009 dan 2014 menjadi 560 kursi.
Kalau dibaca siklus kinerja DPR dengan penambahan kursi.
Tidak ada peningkatan yang signifikan bahwa dengan ditambah kursi akan terjadi peningkatan kerja.
Yang terjadi malah.
Terjadi negosiasi yang begitu alot di tubuh DPR karena terlalu banyak orang.
Sehingga kemudian kata mufakat itu sulit diwujudkan.
Seringkali malah dengan jumlah yang begitu banyak terjadi transaksi transaksi politik liar.
Yang kemudian membuat DPR menjadi tidak sehat dalam bekerja.
Oke, sekalipun DPR kali ini.
Kalau kita baca perbandingan.
Sudah berjanji katanya untuk daerah-daerah yang minim kursi seperti Kaltara,
Kemudian Papua dan beberapa wilayah Indonesia Timur.
Menurut Anda ini juga tidak perlu?
Yang diperlukan itu adalah realokasi kursi ya di DPR.
Misalnya di Sumatera Barat itu.
Semestinya jatah kursi Sumatera Barat itu 11 kursi.
Tapi faktanya Sumatera Barat menerima 14 kursi.
Lalu ada daerah seperti Riau yang jumlah penduduknya lebih besar.
Itu hanya memperoleh 11 kursi yang semestinya.
Hal yang sama juga terjadi di Jawa Barat dan beberapa kemudian.
Menunjukkan jumlah populasi dan kursi itu tidak sebanding.
Ada daerah yang mestinya banyak menjadi sedikit.
Ada yang daerah yang sedikit mendapat banyak.
Jadi ini yang kemudian ruang representasi antara konstituen dan DPR itu.
Iya, Mas Ferry, kami sedang.
Ya, terjadi gangguan komunikasi kami dengan narasumber Ferry Amsari.
Yang bergabung dari luar studio.
Kami masih membahas tentang penambahan jumlah kursi DPR dari 560 menjadi 500.
Dan sudah disepakati oleh DPR dan juga pemerintah.
Dan akan mulai diterapkan mulai pemilu legislatif tahun 2000.
Oke, sudah jelas mendengar?
Aku jelas mendengar.
Mas Ferry, sebenarnya ini yang menarik sekarang ada kontradiksi.
Beberapa kali pemerintah hingga pernyataan Mas Pramono Anung juga mengatakan sebenarnya 560 sudah cukup.
Tapi toh juga pemerintah menyetujui, memang itu usulan DPR.
Tapi toh menyetujui dan Mendagri menyebutkan bahwa ini win-win sebenarnya untuk kedua belah pihak.
Apa win-nya untuk pemerintah?
Karena akhirnya harus keluar.

karena akhirnya harus berubah
Saya tidak mengerti.
Ya. Ya.
Jadi saya tidak mengerti dengan sikap pemerintah kenapa ini disebut win-win solution ya.
Karena begini, mestinya pemerintah tegas karena kan salah satu fokus kinerja pemerintah adalah menghemat anggaran.
Nah, kalau kita lihat sekarang dengan menyetujui ini akan terjadi kerugian yang luar biasa sebenarnya.
Yang tidak diperlukan untuk.
Tambah oleh anggaran pendapatan belanja negara.
Nah, saya pikir pemerintah harus tegas ya.
Kalau memang menolak ya menolak.
Dan kalau dibaca lagi konteksnya, Mbak.
Sepanjang sejarah kita memang penambahan kursi itu terjadi benturan pro dan kontra.
Tapi ujungnya ini karena nafsu DPR ingin menambah kursi dan partai.
Saya ingin mendapatkan ruang baru ya.
Bagi itu kemudian bisa menggunakan DPR sebagai lahan bancakan baru ya.
Menarik sekali, lahan banjakan baru.
Menurut Anda beberapa tahun, 2 tahun ini berarti sudah akan ada beberapa orang yang memanfaatkan situasi di beberapa daerah yang disebutkan.
Misalnya Kaltara, Papua untuk bisa mendapatkan kursi-kursi itu?
Mas Ferry, ya, bisa mendengar suara saya?
Ya, Mas Ferry, artinya saat ini sekarang sudah ada beberapa pihak yang mungkin sudah berupaya bermain untuk bisa mendapatkan kursi-kursi itu?
Ya, bagi saya begini.
Kalau memang DPR itu diperuntukkan bekerja untuk rakyat.
Semestinya 560 itu sudah betul-betul mampu bekerja demi rakyat.
Kalau kita pakai konsep perbandingan di negara-negara yang populasinya lebih banyak, juga anggota House of Representative-nya lebih sedikit.
Misalnya di India yang 1 miliar penduduk ya, itu anggota DPR-nya 500.
Sedangkan kita 200 juta penduduk.
Kita punya 575 anggota DPR.
Sayangnya aspirasi publik tidak terejawantahkan dengan baik oleh DPR.
Bahkan Amerika yang jumlah populasinya lebih besar, sekitar 325 juta.
Dan jumlah wilayahnya juga sangat besar, itu hanya memiliki 435 anggota DPR.
Nah, ini kan menunjukkan bahwa semakin kecil jumlah anggota DPR.
Akan membantu mereka menjaring aspirasi publik dengan baik.
Lalu itu akan terejawantahkan dengan lahirnya undang-undang yang baik.
Lalu pengawasan yang baik, dan kemudian anggaran yang pro kepada publik, bukan kepada partai politik.
Ini malah cenderung berupaya untuk memberikan ruang kepada partai untuk mendapatkan uang baru ya.
Mas Ferry, tapi bagaimanapun juga ini sudah ketok palu sekarang.
Yang bisa dilakukan akhirnya oleh masyarakat apalagi kalau bukan pengawasan.
Bagaimana untuk memastikan
Kan benar-benar kerja ini sekarang.
Ya, kami rasa ada kendala teknis komunikasi, tapi itu dia tadi dialog singkat kami dengan Ferry Amsari.
Ketua Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Masih terkait soal penambahan 15 kursi untuk anggota DPR pada tahun 2019 nanti.